Lima ughliq wal khatimi lima sabaq.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Insinyur Joko Widodo.
Rais Am PBNU Romo Kiai Haji Miftahul Akhyar.
Dan juga Khatib Am PBNU Romo Kiai Said Asrori.
Dan jajaran seluruh pengurus PBNU.
Alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini.
Menteri Agama yang sekaligus sebagai Ketua Dewan Penasihat.
Juga.
Juga tak lupa Wakil Ketua BPK RI.
Bapak Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Alhamdulillah yang berkenan hadir pada kesempatan sore hari ini.
Juga tak lupa Wakil Menteri yang hadir.
Para duta besar negara-negara sahabat.
Juga yang saya hormati para mantan Ketua Umum Ansor.
Saya banggakan seluruh kader Ansor.
Terima kasih sahabat-sahabat sekalian, cinta saya tidak pernah pudar terhadap kalian semuanya.
Juga yang saya hormati, maaf tertinggal, Kepala BPIP RI, Bapak Keji.
Kemudian izinkan sebelum saya mulai, saya membacakan sebuah pantun.
Hijau nan rindang si pohon trembesi.
Pohon delima menghiasi halaman.
Selamat datang di acara inaugurasi.
Dengan tema menuju Ansor Masa Depan.
Kemeja putih lengan panjang dengan gulungan.
Semakan pekerja dan kesederhanaan.
Terima kasih Pak Jokowi, para tamu, kader dan undangan.
Selamat datang di Ansor masa depan.
Sahabat-sahabat yang saya cintai dan
Tamu undangan yang saya muliakan.
Hari ini kita patut berbangga.
Dalam acara inaugurasi Gerakan Pemuda Ansor.
Tahun 2024 ini telah hadir.
Presiden yang kita cintai, kita muliakan.
Sosok yang kita cintai, Bapak Haji.
Keberanian, kasih sayang yang tak terbatas terutama bagi generasi muda Indonesia.
Hari ini terhitung tanggal 27 Mei 2024, tepat pada pukul 16 tadi.
Tersisa 147 hari hingga 2 Oktober 2024.
Dalam waktu kepemimpinan beliau ini.
GP Ansor mencatat sudah banyak sekali perubahan signifikan yang terjadi di seluruh Indonesia.
Di bawah kepemimpinan beliau, kita telah menyaksikan transformasi yang luar biasa.
Dari pembangunan infrastruktur yang berdampak pada pertumbuhan ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Hingga upaya membangun sumber daya manusia yang unggul dan berdaya saing.
Begitu pula di panggung internasional.
Beliau berhasil menunjukkan betapa banyak besarnya harga diri bangsa kita kepada dunia luar.
Baik dalam konteks pergaulan antar bangsa, kerjasama antar negara.
Bahkan saat melawan tekanan yang merugikan kepentingan nasional kita.
Di luar itu, ada satu hal yang juga sangat penting.
Beliau telah berhasil menunjukkan bahwa dengan ketekunan dan dedikasi.
Kita dapat mengatasi setiap rintangan, bahkan mengelola tantangan menjadi peluang.
Hingga akhirnya kita bisa mendapatkan kembali mimpi kita sebagai bangsa yang besar.
Bagi kami, Bapak adalah pahlawan Indonesia sentris.
Sosok yang gigih memperjuangkan pemerataan infrastruktur.
Menihilkan disparitas harga antar daerah.
Dan menghadirkan negara di pelosok hingga pulau-pulau terluar.
Kini semua bisa merasakan kerja-kerja pemerintah.
Dalam mengemban amanah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Oleh karena itu, saya Adin Jauharudin, Ketua Umum Pimpinan Pusat Gerakan Pemuda Ansor.
Sekaligus Panglima Tertinggi Banser menyatakan.
Sampai kapan pun Bapak Jokowi adalah keluarga besar kami.
Maka siapa pun yang menyakitinya dan keluarganya.
Maka sama saja dengan menyakiti kami, keluarga Banser Ansor seluruh dunia.
Sesungguhnya jalan hidup kita dan takdir kita.
Semata-mata untuk membangun republik yang kita cintai ini.
Maka GP Ansor akan selalu siap menjadi bagian dari lokomotif pemerintahan.
Tak lupa kami juga mengucapkan terima kasih.
Pemilu 2024 berjalan dengan lancar.
Kerja kerasnya semoga menjadi amal jariah.
Ada sedikit pantun yang kami ungkapkan.
Dari Ngawi menuju Karangkates.
Sepanjang jalan berjejer pohon sawo.
Bapak Jokowi memimpin dengan sukses.
Yang saya muliakan para tamu undangan, yang saya muliakan, saya hormati. Perlu saya sampaikan juga bahwa postur organisasi GP Ansor hari ini sudah dibanjiri oleh berbagai macam profesional muda.
Orang-orang kreatif dan inovatif, dipenuhi dengan aktivis-aktivis yang tangguh, dan pastinya diperkuat oleh kiai-kiai moderat yang berdedikasi pada nilai-nilai toleransi.
Dengan postur organisasi yang seperti ini, kami sangat yakin bahwa GP Ansor bisa menjadi supporting system yang terbaik bagi negara hari ini dan ke depan.
Bahkan kami yakin mampu menjadi lokomotif pemerintahan dalam rangkaian aksi akbar anak-anak muda Indonesia menggembleng diri dan menuju Indonesia Emas tahun 2045.
Keyakinan besar ini tentu tidak lepas dari posisi kami sebagai pengawal dan pendukung utama kebijakan-kebijakan PBNU.
Jadi tak perlu dilakukan kembali bahwa GP Ansor adalah pandu sekaligus elemen kinetik dari Nahdlatul Ulama.
Kami GP Ansor adalah peta jalan NU masa depan dan masa depan NU.
Insya Allah, sebagai bagian dari NU, kami adalah orang-orang yang memahami betul pentingnya keberlanjutan dalam mencapai kemaslahatan.
Termasuk keberlanjutan dalam cetak biru organisasi dari periode yang satu ke periode yang lainnya.
Dari kepemimpinan yang satu ke kepemimpinan berikutnya, seperti yang kami lakoni saat ini.
Yaitu melanjutkan apa yang sudah.
Dibangun oleh pendahulu kami, Gus Yaqut Cholil Qoumas.
Dan menyempurnakannya sesuai dengan kebutuhan generasi dan zaman.
Sebagai aksi-aksi strategis organisasi sudah kami sampaikan, bahkan beberapa kami kerjakan.
Terutama menyangkut soal isu lingkungan dan perubahan iklim.
Maka seluruh program-program strategis GP Ansor yang ke depan akan kita jalankan.
Kita sandarkan pada 4 pilar GP Ansor atau organisasi yang kami sebut sebagai pilar bisa.
Bisa adalah pertama B, itu bisnis ekonomi.
I-nya adalah inovasi, teknologi dan media.
Dan S dan A-nya adalah anak-anak muda Indonesia.
Dengan demikian, kami yakin bahwa GP Ansor bisa menjadi supporting system.
Bagi Asta Cita yang diusung pemerintahan Prabowo Gibran ke depan.
Sebagai babak lanjutan dari Nawacita periode Presiden Jokowi hari ini.
Penyelarasan ini boleh kita sebut sebagai Astabisa.
Alias Asta Cita yang disupport oleh 8 pilar Ansor yang bernama Bisa.
Sekali lagi, sahabat-sahabat sekalian, kami dengan segenap jiwa lahir batin.
Akan mengawal terus pemerintahan sampai selesai.
Dan seluruh sahabat-sahabat sekalian, mari kita berkontribusi maksimal.
Untuk kepentingan Nahdlatul Ulama, kepentingan bangsa, dan kepentingan negara.
Sahabat-sahabat sekalian, sebelum saya tutup,
Mohon izin kepada sahabat-sahabat yang ada di ruangan ini.
Agar menyalakan flash HP-nya.
Saya ingin menyapa sahabat-sahabat semuanya dengan sapaan kebanggaan.
Yang selalu menjadi pengikat panji gerakan kita.
Sahabat-sahabat sekalian, sebagai pantun penutup akan saya bacakan.
Awan putih saling berkejaran.
Angin perlahan rindukan hujan.
Terima kasih kepada para undangan.
Telah berkenan memberikan dukungan.
Wallahul muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.